Kasih tahu Bapak ada Kang Mus.
Terus kasih tahu Imas bikin kopi.
Pak, maaf, ada Kang Mus.
Saya boleh main ke rumah nggak?
Nanti saya telepon lagi ya.
Tapi kok belum sampai juga ya, Neng?
you satu misun
Pasar, Neng. Ini rumah Ceu Esih, istri Kang.
Enggak tuh. Esi teh meni takut tadi emak nyasar. Masa emak lupa ke rumah anak sendiri? Emak kan nggak pikun.
Kamu baru pulang? Iya. Barusan saya dari rumah kamu. Mau apa? Ya mau ketemu kamu atuh. Mau apa? Kan barusan sudah.
Saya bilang mau ketemu kamu. Maksud saya mau ketemu.
Saya itu mau apa? Ada pesan dari Bos Dewi, katanya dia mengajak kamu makan. Oke, kebetulan.
Dewi pasti makannya enak-enak si bos. Ya, tenang aja.
Dalam rangka apa sih bos ngajak saya makan? Dalam rangka mempererat hubungan kekeluargaan. Keluarga.
Saya sama keluarga si bos? Bukan, antara kamu sama si bos.
Tadi katanya dalam rangka mempererat hubungan kekeluargaan. Maksudnya antara.
Si bos sama kamu biar seperti keluarga.
Anterin saya dong. Ke mana? Ke rumah saudara. Ada keperluan. Beliin bensin ya. Kamu ini gimana?

Mus belum tugas di mana-mana, nggak ada tugas apa-apa, nggak ada pemasukan.
Katanya Kang Komar minta dianterin ke rumah saudara.
Kasih tahu Bapak.
Terus kasih tahu Imas bikin kopi.
Pak, maaf, ada Kang Mus di teras.
Bikinin kopi buat Kang Mus.
Ini udah bikin.
Amin kan belum bilang bikinin kopi buat Kang Mus.
Tapi Imas sudah dengar suara motor Kang Mus dateng.
Biasanya kamu pesen kopi, tapi di sini nggak lama.
Kamu gak bikinin buat saya?
Sebentar saya buatin dulu.
Seperti yang sudah-sudah.
Setiap kali harga BBM naik, di bawah jadi kacau.
Pasar masih bisa terkendali, iuran masih lancar.
Tapi pedagang kaki lima seperti yang jualan pakaian, warung nasi, tukang buah.
Mereka terpaksa menaikkan harga jual.
Buntutnya pembeli jadi sepi.
Waktu ditagih iuran keamanan, mereka angkat tangan.
Kita jalan-jalan sebentar.
jangan kata ni dia
Kalau saya terlambat gimana?
Kalau pakai angkot susah nyari alamatnya.
Ya gimana atuh?
Di sepanjang jalan ini.
Nggak boleh berjualan.
Karena ini bukan tempatnya.
Dan mengambil hak pejalan kaki.
Malah bikin macet lagi.